Raden. Kisanak. Neng. Guru.
Sepertinya dia tidak ada di rumah, Guru. Rumahnya sepi, Guru.
Guru.
Kisanak, apa yang sedang Kisanak lakukan di sini?
Di mana Ningsih?
Saya kuwu di desa sini.
Siapa Kisanak sebenarnya?
Dan apa keperluannya?
Aku seorang pengembara bersama teman-temanku.
Kebetulan kami lewat dari desa ini.
Dan kami berkenalan sama Ningsih.
Yakin Kisanak hanya sebagai pengembara?
Bocah ini tidak bisa aku remehkan.
Tidak boleh melayani bocah ini.
Aku harus membawa.
Rangga Buana pergi.
Dari sini. Aku
Kamu tangguh juga ya.
Aku akan mengeluarkan jurusku.
Sekarang kesempatanku untuk meninggalkan tempat ini.
Kurang ajar! Ternyata mereka sudah melarikan diri.
Tapi lihat saja.
Kalau kita ketemu lagi, aku akan mencabut nyawa.
Kalian.
Itu dia orang.
Raden. Ya, Raden. Iya, Juragan Miras teh, Raden.
Itu orang juragan.
Jadi kalian yang ikut campur dalam urusanku.
Dan memukuli anakku.
Berani sekali kalian.
Aku datang ke sini.
Hanya ingin memberitahu kepada paman.
Paman jangan menjual minuman keras lagi, Paman.
Karena minuman keras adalah induk dari keburukan.
Bahkan Allah Subhanahu wa taala pun juga menjelaskan dalam surat Al-Maidah ayat 91.
Hendak menimbulkan kebencian, permusuhan kepada kamu.
Lantaran kamu meminum khamar dan juga berjudi.
Akan menghalangi kamu untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan juga lupa sholat.
dan juga lupa sholat
Maka hentikanlah perbuatan itu.
Jangan nasihati aku.
Kecuali kalian sudah siap mati.
Paman, sesungguhnya kematian itu.
Dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bukan dari paman.
Bener gitu atuh.
Saya yang menentukan kematian kalian.
Habis rasain lo.
buka pintunya buka pintunya buka pintunya
kau terus nyari saya dikit
Kalian kira aku menyerah?
Jangan pernah bermain-main denganku.
Kalian mungkin menang.
Tapi tidak ada yang bisa menyelamatkan Ningsih.
Nanti kalian akan tahu.
Terjadi sesuatu kepada Ningsih.
Kenapa mau menolongku?
Aku membantumu bukan cuma-cuma, Rangga Buana.
Ada harga yang harus kau bayar.
Berapa maumu?
Kau adalah keturunan Prabu Niskalawastu.
Kau pasti menguasai mantra Kalacakra itu.
Apa yang kamu inginkan dari mantra itu?
Siliwangi mengurungku dalam dunia siluman melalui mantra Kalacakra itu.
Kau harus membantuku untuk membuka mantra Kalacakra itu.
Agar aku bisa menjadi manusia kembali.
Dan bisa membalaskan dendamku pada Siliwangi.
Ternyata kita memiliki musuh yang sama.
Baiklah, aku akan membuka mantra itu.
Dan mengembalikanmu menjadi manusia yang sempurna.
Tapi dengan satu syarat.
Jangan banyak alasan kau, Rangga Buana.
Kalau kau tidak mau menuruti permintaanku.
Aku tidak segan-segan akan membunuhmu.
aku tidak mau membunuhmu
aku tidak mau membunuhmu
Ya.
Aku
Nyai, bagaimana aku bisa membuka mantra itu?
Sedangkan kanuraganku dikunci oleh Siliwangi.
Kamu harus membantuku untuk mendapatkan saripati manusia.
Agar kanuraganku kembali.
Setelah kanuraganku kembali.
Aku akan membukakan mantranya.
Kalau kau ingkar janji.
Aku akan membunuhmu.
Rangga Buana tidak pernah ingkar janji.
Kisanak. Meng. Guru.

Apa yang sedang Kisanak lakukan di sini?
Saya kuwu di desa sini.
Siapa Kisanak sebenarnya?
Dan apa keperluannya?
Aku seorang pengembara bersama teman-temanku.
Kebetulan kami lewat dari desa ini.
Dan kami berkenalan sama Ningsih.
Yakin Kisanak hanya sebagai pengembara?
Bye.